Seperti kamar Jesse, tapi Jesse di dalam.
Gak mungkin kan aku masuk ke dalam dan ambil fotonya.
Apa aku diam-diam aja fotoin Jessy?
Ini kamarnya Jessy kan, Om?
Iya, tadi aku mau ngajakin dia ngeteh. Sama Jessica.
Saya mesti terima alasan kamu.
Pernah tunangan sama Jessica berarti tahu orang tuanya lo.
Tahu keluarganya kan?
Orang tua Bella.
Sudah menutup akses terhadap siapa pun dari lama.
Saya tidak minta identitas lengkapnya.
Saya hanya mau tahu namanya Abdullah Randy.
Gak usah berbelit-belit ngomongnya.
Saya nggak bisa memberitahu sembarangan.
Tentang identitas orang tua Bella.
Kamu tahu nggak?
Bisa saja orang tuanya Bella.
Orang tuanya Jessica itu.
Adalah orang yang meneror keluarga saya.
Yang mau mencelakakan keluarga saya.
Masih mau kamu bela itu?
Om Irfan yang meneror keluarga Alfahri selama ini.
Kamu di pihak saya atau bukan?
Ini privasi mereka, Pak.
Saya tidak bisa memberitahu Bapak.
Bapak tidak memaksa saya.
Saya tidak bisa mengatakan ke Bapak.
Karena saya akan menyelidiki sendiri, Pak.
Dan tahu kebenarannya.
Cobain Supermi Nutrimi baru.
Dapat enaknya rasa steak ayam.
Dapat baiknya brokoli di dalam mie.
Dan baiknya kaldu jamur yang gurih.
No kompromi. Baru Supermi Nutrimi, pilihan lebih sehat.
Ada apa ya Pak Sanusi?
Saya ada janji dengan Bu Rosa, Ma.
Oh begitu, kalau begitu tunggu sebentar.
Uya mau konfirmasi dulu sama Bu Rosa.
Halo, Bu. Ini di depan ada Pak Sanusi.
Katanya udah ada janji sama ibu.
Oh iya betul. Yaudah, suruh Pak Sanusi masuk ya.
Terima kasih, Uya.
Sudah datang Pak Sanusi.
Silakan masuk, Pak Sanusi.
Ya, terima kasih.
Ini seperti kamar Jesse, tapi Jesse di dalam.
Gak mungkin kan aku masuk ke dalam dan ambil fotonya.
Apa aku diam-diam aja fotoin Jessy?
Ini kamarnya Jessy kan, Om?
Ya, kamarnya Jessy, kenapa?
Iya, tadi aku mau ngajakin dia ngeteh, tapi kayaknya masih tidur ya.
Nanti aja, tunggu dia bangun tidur siang ya.
Kalau mau ngeteh, kita bareng aja yuk.
Jadi gimana, Din? Gimana tadi di rumah sakit kok bisa ketemu sama Al segala?
Jadi Mas Al tuh sebenarnya minta tolong sama pihak dari rumah sakit untuk minta dikabarin kalau aku datang.
Jadi pas aku daftar, pihak dari rumah sakit langsung telepon Mas Al. Makanya Mas Al langsung ke sana.
Al berusaha keras untuk ajak kamu kembali ke rumah.
Terus kamu nggak ikut Al balik ke rumah?
Kamu bisa maafin Al dan keluarganya setelah kamu tahu kejadian yang sebenarnya.
aku mau pulang aku mau
Berhati-hatilah dengan Om Irfan.
Jangan terlalu percaya.
Kenapa Mas Al tiba-tiba nyuruh aku waspada sama Om Irfan?
Apa Mas Al udah tahu aku tinggal sama Om Irfan?
Tapi Om Irfan emang bikin aku curiga juga sih.
Aku sangat meragukan kata-katanya.
Menurut om aku harus gimana?
Apa yang harus aku lakuin?
Kamu yang paling tahu apa yang terbaik buat kamu, Din.
Dan juga buat Rena.
Apa pun itu keputusan kamu.
Om pasti akan support.
Kalaupun akhirnya keputusan kamu yang kamu ambil adalah.
Keputusan yang paling pahit sekalipun ya.
Yang bakal support.
terima kasih om
Makasih, Om.
Dari pembicaraan aku dengan Om Irfan barusan.
Sepertinya Om Irfan berpikir kalau aku akan meninggalkan keluarga Alfahri.
Mas Al suruh aku untuk waspada.
saya sudah berhasil
saya sudah berhasil
selamat siang bu rosa
Silahkan duduk.
Terima kasih banyak ya Pak Sanusi sudah mau datang.
Pak, maaf ada tamu.
Kita bisa ke ruang kerjanya Al, kita bicara di sana ya. Baik, Bu. Ya udah. Ki, nanti kamu.
Pak Sanusi bawa ke ruang kerja Al ya.
Mari Pak, ikut saya.
Ya, makasih banyak ya Ki ya.
Terus kamu tutup pintunya.
Ada apa ya, Bu Rosa? Sepertinya kok penting sekali.
Ya, Pak Sanusi.
Ada yang ingin saya bicarakan dan saya tanyakan ke Pak Sanusi.
Karena terus terang.
Saya nggak tahu harus bertanya kepada siapa selain ke Pak Sanusi.
bacakalah dan kita ocupaminya